Saat ini warga Kota Jambi yang berada di rumah tidak perlu kesulitan memenuhi kebutuhan pangan.
Sebab warga dapat memesan bahan pangan secara online di website Pasar Angso Duo Tradisional.
Yang dibuat para pemuda alumni SMA 1 Jambi.
Menurut seorang ibu rumah tangga, Ida Yuliana, harga yang ditawarkan sama dengan harga pasar.
Dan tanpa ongkos kirim.
Pemesanan bahan kebutuhan pokok secara online ini sangat membantu warga.
Yang saat ini mesti berdiam diri di rumah untuk mengurangi penyebaran virus corona.
Zaman corona ini ya, ini sangat membantu sekali.
Karena kan tidak mesti kita harus keluar rumah lagi, kita harus di rumah baik kan.
Jadi kami gunakan aplikasi ini.
Kemudian barang-barangnya juga kualitasnya bagus.
Terus pengantarannya juga cepat.
Yang penting kan kalau kami ini kualitas dan harga terjangkau.
Pengelola portal belanja Pasar Angso Duo Muklis bersama teman alumninya.
Tergerak membantu pemerintah menerapkan program agar masyarakat tetap berada di rumah.
guna memutus rantai penyebaran COVID-19.
Kami berusaha supaya masyarakat tetap berada di rumah.
Di sini kami mempersiapkan bahan pangan yang dengan harga yang sama dengan yang ada di pasar.
Lalu untuk pengiriman.
Dibebaskan ongkos kirim.
Pengelola pun menyatakan menjamin kualitas bahan pangan yang disediakan dan kebersihan petugas pengantar.
Sehingga warga tak perlu khawatir.